Semoga dari sini ada titik terang.
Aku akan buktikan ke Elsa kalau aku tidak seperti yang dipikirkan.
Aku bukan seperti yang dia tuduhkan.
Silakan Pak, ini mobilnya.
Tapi mohon maaf, jangan sentuh dulu.
Nggak heran Elsa dari dulu sampai sekarang.
Gak masalah, gue pasti bantu.
Dan ini juga ada hubungan sama Catherine kan ke depannya.
Oke, sekarang gini.
Mengenai mobil itu.
Informasi apa yang lo butuhkan?
Udah keisi, walaupun cuma dikit.
Kenapa nggak sampai penuh aja, no?
Kalau sampai penuh.
Ini udah malam.
Mending besok aja teleponnya.
Rena pasti udah tidur.
Hari ini tuh weekend.
Rena lagi ada di rumah.
Lagi baca baca buku.
Atau mungkin ngegambar.
Video call ya.
Nggak, tunggu deh. Kamu kok bisa tahu ya?
Jadi gini ceritanya.
karena om baik
Om Baik ngapain ke sini?
Om Baik ke sini karena Om Baik kangen sama kamu.
Aku juga kangen sama Om Baik.
Om baik tuh kangen katanya.
Kalau orang kangen tuh harus buru buru ketemu.
Kalau nggak ketemu nanti orangnya jadi sakit.
Jadi mending ketemu.
Kata Miss Erina.
Aku sama teman-teman mau wisuda.
Katanya aku sama teman-teman mau masuk SD.
Hebat, udah mau SD gak nyangka.
Selamat ya udah mau wisuda nantinya.
Nanti kalau Om Baik kangen, Om Baik ke sini lagi. Oke?
Om Baik, kalau kangen sama aku video malam aja.
Kan kamu harus tidur.
Aku boleh tidur malam banget.
Jadi gitu ceritanya.
Biasanya dia di kamar.
Ya, baca baca buku mungkin.
Ngegambar atau mungkin main apa gitu.
Nanti malah jadi nggak enak loh, No.
Ntar kalau diizinin atau nggak diizinin.
Yang penting kan kita udah nyoba.
Kamu tau gak?
Dengan kita telepon Rena.
Rena itu bisa mengatasi sedikit banyak kesedihan kita.
Tinggal anak aku satu-satunya.
Kamu tuh kayaknya sayang banget ya sama Rena.
Kamu kayak gini juga gak sih ke Keisha?
Nanyanya begitu?
Ya aku gak pernah banding bandingin lah.
Aku juga sayang sama Keisha.
Gak ada yang lebih, gak ada yang kurang.
Semua sama buat aku.
Dulu kamu perhatian juga sama dia kan?
Paling tidak sedikit aja.
Kehadiran Rena mungkin bisa bikin kesedihan kita berkurang.
Yang mau aku tahu itu apa benar memang mobilnya Nino tuh remnya blong apa enggak.
Mobilnya di mana sekarang?
Aku sih nggak tahu ada di mana ya.
Aku juga tidak mencari tahu setelah aku keluar dari rumah sakit.
Ya karena memang bukan mobil aku.
Mungkin sekarang aku bisa cari tahu kali ya.
Ya sebenarnya sih bisa biasanya.
Karena mobil yang dipakai pada saat kecelakaan tersebut itu kan mobil Nino.
Otomatis mobil tersebut pasti disita juga sama pihak kepolisian untuk penyelidikan.
Mau nggak mau, untuk dapat informasi kita harus ke sana sekarang.
Sekarang jangan dong.
Enggak, jangan dong. Enggak, masa sekarang sih?
Lihat kondisi kamu sekarang dong.
Ya, sembuh aja dulu ya.
Mungkin nanti aku bisa ke kantor polisi.
Aku akan cari orang kali ya.
Din, Din, Din, gini aja ya.
Gue gak pengen semua jadi berantakan.
Ya, gue pengen.
Semuanya berjalan sesuai apa yang diinginkan.
Ntar pakai orang-orang kepercayaan gue aja.
Dari bengkel gue atau yang lainnya, ntar gue urus semuanya.
Terus kamu mau angkat?
Lo lagi nggak di rumah ya?
Lagi di rumah sakit.
Mbak datang ke sini nemenin Angga sama Michi.
Yang sakit Catherine. Catherine dinyatakan koma.
Catherine masih belum siuman.
Oh yaudah kalau gitu.
Hati-hati ya.
Ya mungkin Elsa cuma pengen tahu.
Posisi kamu di mana, Din?
Kamu dengar sendiri kan?
Mbak Andin itu lagi nggak di rumah.
Jadi mending besok aja video call Rena ya.
Aku jadi kepikiran Catherine.
Ternyata masih belum siuman juga.
Aku kemarin cuma.
Besuk baru sekali.
Besok aku coba untuk besuk dia lagi deh.
Ya Allah, kesian banget Catherine.
Wajar nggak sih?
Kalau saya ini sungguh penasaran.
Dengan kasus kecelakaan.
Yang dialami oleh Ibu Andin kemarin.
Kalau menurut saya wajar, Pak.
Karena Pak Amar penuh dengan tanda tanya.
Dan ingin menjawab semua tanda tanya.
Yang ada dalam benak Bapak.
Karena saya merasa ada hal yang janggal di sini.
Atas kejadian tersebut.
Sekalipun Ibu Andin.
Tidak mengizinkan saya.
Untuk mencari tahu.
Atau membantunya dia.
Jadi Pak, kita saat ini langsung menuju ke lokasi.
Kecelakaan mobil Pak Nino.
Beruntungnya Pak Komandan.
Sudah memberikan lampu hijau untuk kita.
Yang ditumpangin oleh Ibu Andin.
Ya kalau semuanya.
Untuk kepentingan dari penyelidikan.
Dan untuk mengetahui semua kebenarannya, Pak.
past tomar bahkan
Wah, ramai sekali masakannya.
Ada nasi kuning, lauk pauknya.
Aduh, enak sekali loh ini.
Sa, ini kamu yang masak?
Ada acara apa ini?
Ini siapa yang masak?
Enak banget ya.
Ini susah loh bikinnya.
Ini menu-menu ini kan resepnya macam-macam.
Tadi aku ngeliat di kulkas.
Banyak bahan makanan.
Aku langsung bikin ini semua.
Ya ampun, kamu tuh bangun jam berapa sih?
Jam segini udah selesai semua.
Pas bangun gak ada.
Ya abisnya aku kangen banget sih.
Selama di lapas tuh aku selalu.
Pengen sarapan tuh kayak gini.
Jadi setelah bebas.
Aku langsung masak sendiri.
Walaupun aku ngeliat resepnya di internet.
Ya semoga enak ya.
Nggak duduk nih.
Nino dulu ya.
nino dulu dong suaminya dulu
Dong suaminya dulu yang cobain. Ma, duduk dulu. Oh, Mama di situ duduknya. Ya.
Kalau gitu silakan masing-masing.
Ini nih masaknya susah loh.
Ini pasti enak nih. Tempe Oreknya.
Tomat nggak usah.
Oh iya, sebentar.
Aku ada satu menu lagi.
Gimana ya caranya gue nagih janji gue ke Elsa?
Gara-gara mikirin itu gak bisa tidur gue.
Tapi sekarang dia udah pegang handphone belum ya?
Terus nomor yang lama masih aktif nggak ya?
Tapi ini aku jadi inget.
Dulu waktu camping.
Eh, tahu taunya dia nggak mau.
Malah maunya katanya.
Ya udah deh ikutin akhirnya.
Suasana lagi enak begini, tiba-tiba nama Reina disebut-sebut lagi.
Aku nggak ada.
Angkat aja, siapa tahu.
Tapi ini nggak ada namanya, cuma nomor doang.
Ya kalau seandainya beneran Andin.
Sekalian video call ya.
Kok gak diangkat?
Ya siapa tahu kalau bukan.
Mungkin ada teman teman kamu yang.
Baru tahu kalau kamu udah keluar dari lapas.
Dulu sebelum di penjara.
Dan masih pegang nomor ini.
Gue pernah hapus beberapa nomor di phonebook gue.
Jadi mungkin aja ini nomor yang pernah gue hapus.
Ternyata nomornya masih aktif.
Tapi kenapa nggak diangkat-angkat ya?
Gue tunggu aja.
Yaudah, kalau kamu gak mau angkat.
Ya udah kamu angkat ya.
Yang gue kangen ini Elsa.
Tapi kenapa malah Nino yang jawab?
Gue samperin ke rumah Nino aja.
Ketika lo keluar dari lapas.
Lo harus bersama gue.
Pas dengar suara aku tiba-tiba dimatiin.
Kamu gak dengar suara apa pun?
Kan nomor kamu juga baru hidup kan?
Siapa tahu tuh teman teman kamu yang.
Penasaran kali atau baru tahu kabarnya kamu.
Terus pengen menghubungin.
Enggak, masalahnya nggak mungkin juga teman aku iseng nelfon kayak gitu.
Ya, temen yang udah lama gak ketemu kali.
Ya, hari pertama.
Kangen gak sih, Ma?
Satu hari nanti.
Kita sarapan pagi, ada Rena juga.
Seru kali ya.
Iya sih, mama juga kangen juga sama Rena.
Ya, kalau bisa diajak sarapan bareng ke sini.
Ke depannya bakal dipenuhi nih nama Reina.
Temannya Pangga itu.
Iya betul, Pak.
Saya Fajar, karyawannya Pak Angga.
Bu Andin katanya mau minta temenin.
Buat ke mobil habis kecelakaan itu ya?
Saya minta tolong bantuannya ya.
Karena saya nggak begitu tahu tentang mobil.
Jadi saya minta Bapak untuk nemenin saya.
yaudah kalau gitu kita langsung kesan aja ya
Saya naik motor aja, Bu.
Udah gak apa-apa.
Bareng sama saya aja biar sekalian.
Semoga mobil Nino masih ada di sana.
Udah rapi kan?
Kamu semangat banget sih ketemu Elsa.
Sampai aku diburu-buru mandi tuh.
Sampai keringetan lagi aku sekarang.
Udah berapa tahun aku gak bisa bebas ketemu sama Elsa kan, Pa?
Ya alhamdulillah ya kita sekarang bebas ketemu sama Elsa.
Kita sekarang gak ketemu Elsa karena dia di sana.
Ya moga-moga sekarang.
Biarin dulu lah mereka kangen-kangenan.
Elsa akan lebih milih sama suaminya, Pa.
Gimana kalau kita bikin acara makan?
Makan siang bersama lah.
Ajak Andin semuanya.
Ide yang bagus sih.
Ya, aku tahu.
Kamu pasti kepikiran kan gimana kalau Elsa masih mojokin Andin.
Kalau nantinya mereka ketemu terus jadinya ribut gimana?
Udah, kamu tenang aja.
Kalau apa yang dituduhkan Elsa ke Andin itu nggak benar.
Tapi ada satu hal lagi, Ma.
Yang sebetulnya papa khawatirkan dan ini akan jadi masalah besar loh, Ma.
Jadi waktu itu Andin pernah bilang.
Kalau Elsa minta tolong sama dia.
Ya.
Untuk ke tempat Nino.
Gak akan berbicara soal ini ke Nino ya.
Kamu kan tahu.
Ricky pernah berhubungan sama Elsa.
Nah, kalau memang yang dibilang Ricky adalah.
Ini akan jadi masalah besar loh, Pak.
Akan jadi masalah baru buat Elsa dan Nino.
Kamu tunggu di sini saja.
Biar saya masuk ke dalam untuk menanyakan ya.
Ini sudah tugas saya.
Biar saya yang tanyakan saja.
Yaudah, nanti kalau kamu.
Sampai ditanyain, bilang aja.
Sesuai dengan rekomendasi.
Karena kita sudah dapat rekomendasi.
Bagaimana keadaan mobilnya?
Saya izin ke dalam dulu.
Kalau kemarin Ibu Andin ada di sini.
Berarti tandanya dia juga ingin mencari tahu.
Jangan sampai ketemu lagi sama Ibu Andin di sini.
Ntar bisa-bisa salah paham.

Karena yang lebih berhak memang Ibu Andin.
Tapi rasa penasaran ini.
Ingin membongkar kasus ini.
Sekali lagi makasih ya, Sa.
Buat sarapannya yang begitu komplit.
Kira-kira kamu mau pergi ke mana?
Kamu ada nggak wishlist apa aja?
Dan ke mana yang pengen kamu pergi.
Setelah kamu keluar dari.
Tadinya sih aku pengen.
Pengen ajak Keisha ke tempat mainan.
Pengen beliin dia mainan.
Terus beliin dia baju-baju.
Yang ada tempat bermainnya.
Berenang bareng dia.
Kamu tau lah sekarang.
Aku akan bawa kamu ke satu tempat.
Kamu siap siap aja.
Mau ke mana?
Pokoknya kita akan ngelakuin.
Akan seneng di situ.
Ngapain sendirian di rumah?
Emang mau sendirian di rumah?
Enggak, udah kenyang. Ya.
ya udah siap siap
Beres-beres.
Aku aja yang beresin.
Kamu kan udah masak, udah capek.
Emang harus bantuin dong.
Dulu ya.
Sikat gigi dan lain-lain.
Semoga dari sini ada titik terang.
Aku akan buktikan ke Elsa.
Kalau aku tidak seperti yang dipikirkan.
Aku bukan seperti yang dia tuduhkan.
Jangan sentuh dulu.
Karena mobil ini masih digunakan sebagai barang bukti.
Dan alat identifikasi.
Terima kasih banyak atas bantuannya, Pak ya.
Sekretaris saya boleh izin untuk memfoto?
Tidak ada masalah ya?
Tolong kamu fotoin bawahnya itu, yo.
Di bawah mobilnya.
Gak mungkin gue diem diem ketemu sama Elsa.
Pasti bakal ketahuan sama si Nino.
Apa gue chat dia aja kali ya?
Biar dia keluar rumah sendirian.
Terserah gimana caranya.
Yang penting gak bawa si Nino.
Aku make up sebentar.
Dikit lagi selesai.
Yaudah kalau gitu aku tunggu di mobil.
Sekalian panasin mobilnya.
Bentar, kamu tuh mau ngajak aku ke mana sih sebenarnya?
Kamu tenang aja.
Pokoknya aku mau ngajak ke suatu tempat.
Apa sih? Mau ke mana?
Pasti sekarang udah bahagia ya.
Udah bisa menghirup udara bebas.
Gue nunggu lo di depan rumah Nino nih.
Lo ada di situ kan?
Keluarlah, Sa.
Gue kangen pengen ngobrol sama lo.
Apa jangan-jangan yang nelfon tadi itu Ricky?
Sial, dia bener-bener gangguin gue.
Saya harap Anda jangan salah paham dulu. Ini tidak seperti yang Anda pikirkan. Saya benar-benar.
Masih sama seperti kemarin.
Saya ini adalah saksi.
Dan saya ingin mencari tahu.
Rasa penasaran saya.
Terhadap kecelakaan yang terjadi oleh ibu.
Ini tidak ada sangkut pautnya dengan.
Saya sebagai pengacaranya Ibu Elsa atau Pak Nino.
Ini di luar dari itu.
Tapi kan saya udah pernah bilang jangan ikut campur.
Urusan kami juga sudah selesai di sini.
Karena urusan udah selesai ya Pak Amar ya.
Saya minta tolong jangan pernah untuk datang lagi ke sini ya.
Dan mengganggu saya.
Karena urusan ini urusan saya.
Bukan urusan Pak Amar.
Selamat siang, Ibu.